Ya memang harusnya kalau bisa memang pulangnya sama-sama. Tapi ya memang kadang-kadang.
Ada saatnya harus sendiri-sendiri karena ada keperluan.
Idealnya seperti itu. Iya, tuh, yang dengerin. Iya, gue budek apa? Saya ke dalam dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, alhamdulillah sekali acara makan siang yang kalian rencanakan berjalan lancar.
Maksud mama Nggak apa-apa, udah lama, nggak apa-apa, Ma. Memang seperti itu kok kenyataannya.
Mama gak dapetin cucu dari aku, Ma.

Harus balik lagi ke kantor.
Ya kan, Jess?
Kita bisa pergi dari sini.
Sekali lagi, selamat.
Terima kasih ucapannya ya.
Tapi lain kali nggak usah panggil saya dengan sebutan Pak lah.
Panggil aja Al.
Sama seperti orang-orang lain yang panggil saya.
Lebih singkat dan memang gampang untuk diingat.
Ya, lebih singkat.
by the way terima kasih sudah datang ke sini
Ya, Abi jadi lebih banyak diam.
Apa ini ada hubungannya dengan kejadian?
Pondok Pelita tadi.
Waktu Abi pamitan sama Al.
Apa sebelumnya kamu udah pernah kenal ya sama Al?
Soalnya saya ngeliat kamu tadi tuh kayak.
Kayak sudah kenal lama gitu loh sama Al.
Apa memang benar ya?
Siapa sih nggak kenal dengan Aldebaran Alfahri?
Apalagi di dunia bisnis.
Semua pasti langsung mengenal.
Siapa keluarga Alfahri itu?
Ya juga sih.
Saya pikir kamu memang sudah kenal secara pribadi.
Seperti itu yang saya bilang.
Kalau hidupnya Mbak Andin itu sempurna banget.
Punya suami yang mapan.
Anak anak yang pintar, sehat.
Dan punya rumah yang besar.
Dan juga kehidupan yang mewah.
Sempurna banget hidup dia.
Kayaknya kakak kamu si.
Andin ini baik banget.

light banget ya hidup kamu
Acaranya udah selesai belum?
Ini kita baru kelar makan loh.
Makanannya enak banget, Pak, masakan si Asep.
Itu yang juru masak.
Ini semuanya udah pulang?
Masih ada, Pak, di dalam?
Bu Sarah juga kayaknya belum pulang deh.
Belum, Im. Ini Pak Surya baru datang.
Ya kali ngojol. Us.
Tapi ya memang kadang-kadang.
Harus sendiri-sendiri karena ada keperluan.
Gitu ya, Pak?
Idealnya seperti itu.
Ya, tuh dengerin.
Gue budek apa?
Hahaha.
Dalam dulu ya. Silakan, Pak. Mari.
Alhamdulillah sekali acara.
Makan siang yang kalian rencanakan.
Berjalan lancar dan.
Ada berita gembira dan bahagia juga.
Kalian berdua tuh bener-bener.
Kasih kejutan yang.
Bikin kita semua bahagia ya, Bu, ya.
Thank God. Aku seneng banget.
Papa banyak tidak ingat apa pun ya.
Tapi untuk Reina.
Semua itu ada di sini, gak apa-apa.
Jika aku menikah kelak.
Aku ingin sekali punya keluarga.
Seperti Mbak Andin dan Mas Al.
Kayaknya udah beres urusannya.
Harusnya aku nggak usah ke sana tadi.
Ya udah. Apa-apa.
Tapi semuanya sudah aman ya, Pak Surya?
Syukurlah kalau masalahnya di.
Coffee City sudah selesai.
tadi sebetulnya kompornya kembali ke rumah ya
Kompornya kebakar.
Betulnya tadi kompornya kebakar.
Cuma karena semuanya panik.
Apinya sempat agak tinggi.
Tapi udah.
Sudah aman ya.
Tapi nggak merembet ke mana-mana.
Terus Papi udah makan belum?
Udah siapin makanan buat papa sih. Belum.
Sebetulnya.
Tadi udah takut mikir.
Papa nih kayaknya ketinggalan.
Sebetulnya kalian ini syukuran.
Dalam rangka apa?
Gini loh, Pak. Waktu
Papa ini sekarang sudah kembali menjadi.
Papa nggak ngerti maksud kamu apa nih?
Maksud aku ingatan Mas Al semuanya sudah kembali.
Papa seneng dengarnya, Al.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Mau langsung makan.
Mama capek, mama.
Bu Sarah mau duduk sini.
Al, ini kan acaranya udah selesai.
Ya kan udah selesai acaranya.
Yaudah kalau gitu.
Sekalian saya pamit juga mau ke kantor.
Masih ada urusan kerjaan.
Kan masalah yang kerja.
Udah papa sama mama di sini aja dulu.
Gak ngerepotin kalian.
Tadi kan kita udah selesai makan siang.
Masa mau lanjut terus?

aku mau pulang